Meski musim hujan, ratusan hektar sawah di Pantura Ciasem, Subang, Jawa Barat justru kekeringan.
Hal ini diakibatkan buruknya sistem pengairan sehingga air di sungai tidak mengalir ke sawah.
Sebanyak 120 hektar sawah di Desa Dukuh, Kecamatan Ciasem, Subang mengalami kekeringan.
Padi yang berusia 10 hari hingga 2 minggu tumbuh tidak sempurna.
Bahkan tanah mulai retak-retak akibat kekurangan air dan sebagian padi mulai menguning serta mati.
Keringnya ratusan hektar sawah ini diakibatkan kurangnya pasokan air karena buruknya sistem pengairan.
Akibatnya, meski musim hujan, air di sungai tidak mengalir ke sawah.
Selain itu, intensitas hujan yang masih rendah, sebagian petani terpaksa patungan menyewa mesin penyedot air.
Agar padi tidak mati dan menghindari kerugian besar.
Dapat patungan sama itu masyarakat, sama petani gitu, gotong royong. Kalau bantuan sih awalnya sih ada, kalau sekarang sih nggak ada lagi. Sawah ini soalnya kekeringan, soalnya butuh air dari air dompleng, butuh biaya untuk beli peralon. Diguyur hujan deras, sebuah atap rumah di Nganjuk, Jawa Timur, Selasa pagi runtuh. Saat kejadian, pemilik rumah sedang berada di luar rumah sehingga tidak menimbulkan korban jiwa.
Selain karena hujan, faktor usia.
Bangunan yang sudah lama dan lapuk menjadi penyebab runtuhnya atap ini.
Pemilik rumah, Nenek Jasemi yang berusia 66 tahun, hidup seorang diri.
Kegiatan sehari-hari Nenek Jasemi hanya mencari rumput dan kayu bakar.
Serta mengandalkan pemberian dari orang lain dan bantuan warga sekitar.
Melihat kondisi seperti ini, warga dibantu dengan Tagana dan TNI bergotong royong membongkar atap rumah untuk dapat diperbaiki.
Habis hujan itu runtuh.
Karena emang semua kondisinya, keadaannya seperti itu.
Harapan kami supaya ada pihak-pihak terkait yang ingin mengulurkan tangan.
Karena emang keadaan yang punya rumah nggih.
Nyuwun sewu emang keadaannya nggak mampu.
Sebuah jembatan di Brebes, Jawa Tengah ambruk diterjang banjir pada Senin sore.
Akses antar desa pun terputus dan warga harus menempuh jalur alternatif yang lebih panjang.
Jembatan ini menghubungkan Desa Plompong dan Kaliloka.
Akibat kejadian ini, jalur transportasi warga terputus.
Untuk keluar dari desa, warga harus mengambil rute melalui Cilibur, Paguyangan yang jaraknya lebih jauh.
Jembatan sepanjang 72 meter dengan lebar 2,5 meter ini ambruk karena tergerus arus Sungai Keruh pada Senin sore.
Pondasi jembatan di bagian selatan runtuh akibat terkena arus deras.
Badan jembatan pun jatuh ke sungai.
Tahun sebelumnya, hal serupa terjadi di lokasi yang sama.
Jembatan baru yang masih dalam pengerjaan ambruk pada Februari 2018.
Jembatan itu sedianya akan digunakan sebagai pengganti jembatan lama yang roboh ini.
Masyarakat supaya jangan melewati jalan tersebut. Arus ini emang sangat deras, maka tadi sudah membuat alur, setelah dibikin alur akhirnya itu airnya tetap ke abutmen, akhirnya abutmen terbawa, akhirnya tergerus, nah, akhirnya abutmen itu turun, akhirnya jadi runtuh roboh. Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report bersama Yudi Yudawan akan kami lanjutkan. Tetaplah